Terima kasih Anda masih bersama kami di Kompas Pagi.
DPC PDI Perjuangan Kota Solo, Jawa Tengah membuka diri untuk siapa saja yang memenuhi syarat.
Kemungkinan ada kader dari partai politik lain yang ingin maju. Agak kami majukan acara karena Hal ini akan dipertimbangkan dan menjadi salah satu pilihan nantinya, termasuk di dalamnya koalisi dengan partai politik lain. yang harus kita pahami di awal proses politik terus terkonsolidasi dan.